Sebanyak 5 kamar sebuah kontrakan di Cigugur Tengah, Kota Cimahi ludes terbakar.
Sementara itu di Ciamis, petugas gabungan menggelar razia obat terlarang di sejumlah apotek.
Informasi selengkapnya kami rangkum dalam Kilas Jawa Barat.
Petugas pemadam kebakaran terpaksa menurunkan 5 unit mobil pemadam kebakaran.
Untuk memadamkan api di sebuah rumah kontrakan yang berada di kawasan Cigugur, tengah kota Cimahi, Selasa siang.
Upaya pemadaman sempat terhambat jalanan yang sempit.
Sehingga 5 unit kamar beserta isinya ludes terbakar.
Diduga api berasal dari ledakan tabung gas di salah satu kamar kontrakan.
Tak ada korban jiwa atau terluka dalam kebakaran itu, namun diperkirakan kerugian mencapai 150 juta rupiah.
Razia peredaran obat-obatan terlarang digelar petugas gabungan Polres Ciamis dan Dinas Kesehatan di sejumlah apotek di Ciamis.
Di sebuah apotek di Pasar Manis Ciamis, petugas langsung memeriksa seluruh jenis obat-obatan.
Yang berada di ruang penyimpanan.
Bahkan pengunjung yang sedang membeli obat pun tidak luput dari pemeriksaan petugas.
Penyisiran juga dilakukan petugas di apotek-apotek lainnya.
Tidak ditemukan jenis obat terlarang seperti PCC yang dijual bebas.
Namun petugas menemukan sejumlah obat yang kemasannya rusak.
Aksi radikalisme yang terjadi akhir-akhir ini membuat polisi membentuk tim khusus untuk mencegah tumbuh suburnya aksi tersebut.
Tim ini kemudian melakukan sosialisasi tentang paham radikalisme.
Dan bagaimana menangkalnya kepada sejumlah unsur masyarakat.
Polisi Depok bahkan sudah membentuk tim intelijen serta memaksimalkan Babin Kamtibmas di setiap wilayah.
Tim Liputan, Transmedia.